Pembangunan Jakarta International Stadium akan segera rampung.
Stadion yang berada di Jakarta Utara ini akan menjadi salah satu stadion bertaraf internasional yang ada di Indonesia.
Ini kalau kita lihat dari luar udah megah banget, pasti penasaran dalamnya seperti apa, ada fasilitas apa aja dan secanggih apa sih? Yuk kita ke dalam.
Pembangunan Jakarta International Stadium sudah mencapai 97% hingga akhir Februari 2019.
Stadion ini dibangun di atas lahan seluas 22 hektar dengan biaya lebih dari 4 triliun rupiah.
Stadion ini nantinya dapat menampung 82.000 penonton dengan tribun tiga tingkat.
Jakarta International Stadium juga tidak memiliki lintasan atletik di dalamnya.
Ini dikarenakan agar penonton yang dapat.
Memiliki sensasi sea view yang lebih dekat dengan para pemain dari kursi mereka.
Arsitek Jakarta International Stadium Prasetyo Adi mengatakan,
Stadion yang mulai dibangun setelah disertifikasi pada 2019 ini mengusung konsep Green Eco Building atau ramah lingkungan.
Jadi konsep green buildingnya salah satu yang utama adalah bahwa sebagian besar memang menggunakan penghawaan alami.
Kita bisa lihat bahwa di keliling.
Dari dalam ini ada panel-panel untuk fasad, untuk tampak bangunan yang juga berlubang-lubang.
Jadi walaupun nanti stadion ini ditutup, dia tidak perlu menggunakan AC.
Nah, idenya justru kalau sekarang di era sekarang ini sebuah stadion udah tidak lagi menjadi cost center, tapi bisa membiayai dirinya sendiri.
Oleh karena itu oleh Jakpro akan dikelola.

pada saat tidak ada pertandingan
Sepak bola ini bisa dipakai untuk kegiatan-kegiatan lain.
Kita bisa lihat ada corporate box, bisa untuk meeting juga.
Kemudian kalau atapnya ini ditutup bisa untuk kegiatan kebudayaan.
Bahkan udah dicoba beberapa kali untuk kegiatan musik yang juga audiovisualnya mendukung.
Stadion ini juga ramah bagi para penyandang disabilitas.
Nantinya, akan ada area yang lebih lebar di masing-masing tribun yang dikhususkan untuk para penyandang disabilitas yang memakai kursi roda.
nantinya akan ada area yang lebih lebar di masing masing tribun yang memakai kursi roda
Di setiap tempat untuk kursi roda juga disediakan satu kursi lagi untuk para pendampingnya.
Rumput yang digunakan adalah jenis rumput hybrid yang disulam antara rumput sintetis dan rumput alami.
Sistem drainase dirancang agar tidak ada air yang keluar dari kawasan JIS.
Air akan ditampung dan diserap di lahan JIS, sebagian akan digunakan lagi untuk beberapa keperluan seperti penyiraman taman dan flushing sanitary.

Untuk menuju Jakarta International Stadium, masyarakat nantinya dapat menaiki bus Transjakarta, LRT, dan Commuter Line yang saat ini sedang disiapkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Nah, tadi kita udah lihat beberapa fasilitas yang ada di JIS, semuanya canggih-canggih dan bertaraf internasional.
Sudah sepatutnya saat nanti JIS selesai dibangun pada bulan Maret, kita harus jaga bersama-sama karena nanti ini akan menjadi salah satu ikon kebanggaan kota Jakarta.
Reza Siregar, Dwi Ari, Jakarta.